Marwah sebetulnya udah mau jual tanah.
Kan kita tinggal kasih surat-suratnya.
Terus dia kasih duitnya.
Masalahnya bukan surat-suratnya atau duitnya.
Tapi siapa yang mau beli?
Tadinya sih ada.
Tapi nggak jadi.
Soalnya surat-suratnya masih girik.
Kemarin dari Bogor bawa tales nggak?
Urusannya aja gagal.
Perempuan yang kemarin itu.
Ibunya lagi dirawat di rumah sakit.
Katanya harus dioperasi.
Kang Parman ke Bogor sama dia mau ngapain?
Eh, mau ke mana, Kang?
Woi, jawab dulu.
Jangan bikin orang jadi penasaran.
Jangan main jalan aja.
Kemarin ke Bogor ngapain?
Kan tadi.
Saya jawab.
Belum.
Oh itu. Ya emang.
Kirain tadi.
saya mau nyari duit
Kalau saya sebutin berapa aja juga.
Nanti ditawar 10.
Ya udah, 10 ya.
Jadinya 20.
Kok 20?
Tadi katanya 10.
Kan kemarin utang 10.
Ketinggalan.
Kok perempuan namanya Sam?
Sejak kapan Samsiah jadi nama laki-laki?
baru kepengen taw northwest times di mak stew

dia finding tata sawat ya

ya tata ini capitalnya big learn dan ha
sangat diri yang republic
tientang diselutnya sama kittens ga

Nanti saya dimarahin sama yang punya warung.
Tahu alamat ini nggak?
Tapi saya hafal daerahnya.
Tinggal nyari jalannya aja.
Bisa nganter saya ke sana pakai bajai.
Yang penting bensinnya digantiin.
Saya nunggu di luar aja.
Janjiannya kan nganter.
Saya senang sekali Om datang.
Silakan. Silakan, Om. Silakan, Pak. Silakan.
Silakan.
Om ini dulu komandan ayah saya.
Komandan pasukan perang.
Kok tentara kayak gini?
Pasukan gerilya.
Kalau nggak salah sekitar tahun 19.

Kok 1948 masih ada yang perang?
Belanda yang sudah kita usir waktu itu balik lagi.
Si Akang ini rupanya tak belajar sejarah.
Maklum, saya sekolahnya di kampung.
Memangnya kalau sekolah di kampung tak ada mata pelajaran sejarah?
Atau waktu sekolah suka bolos?
Kalau sekolah nggak pernah bolos.
Nah, kalau itu emang sering.
Ayahnya dia ini lebih besar dari dia.
Seperti sekarung beras.
Jadi kalau bergerilya sering masalah.
Tapi keberaniannya luar biasa.
Kalau disuruh berlari, pasti ketinggalan.
Terus kalau disuruh tiarap.
Langsung bisa rata dengan tanah.
Tapi kalau ayah beliau.
Terlihat seperti gundukan.
Om ini seharusnya.
Sudah tinggal menikmati.
dekol koki di rast umut haram
Om.
desatur empat tahun emburu
Sebagai pengganti ayah.
Saya yang sudah pergi.
Masa mantan komandan
Saya masih ingin terus berjuang.
Sampah itu perang saya sekarang.
Kalau menteri berhenti.
Banyak yang mau jadi pengganti.
Tapi kalau tukang sampah berhenti,
Siapa yang mau jadi pengganti?
Marwah sebetulnya udah mau jual tanah.
Kan kita tinggal kasih surat-suratnya.
Terus dia kasih duitnya.
Masalahnya bukan surat-suratnya atau duitnya.
Tapi siapa yang mau beli?
Tadinya sih ada.
Tapi nggak jadi.
Soalnya surat-suratnya masih girik.
Masa nggak ada lagi yang mau beli?
Sebetulnya sih ada.
Tapi katanya melihat tanahnya dulu.
Ya suruh lihat aja.
Belum ada waktu.
Kenapa gak kamu bawain contohnya aja?
marwah mau jual tanah
bukan kue basahnya
bukan kue basahnya
Tante.
bukan kue basahnya
bukan kue basahnya
Tanah.
Bukan kue basah.
Kalau nggak mau bantu ya udah.
Om sudah mau datang.
Ini, kebetulan tadi tante baru terima pembayaran yang belum disetor ke bank.
Jangan dihambur-hambur buat bayar taksi.
Dari sini ke rumah sakit jauh banget.
Ntar malah lebih mahal dibanding pakai taksi.
Kalau kamu pinter nawar.
Ribu juga bisa.
Masalahnya Marwah nggak pinter nawar.
Setahu Tante, kamu nggak pinternya bukan cuma nawar.
Terima kasih uangnya.
Itu pinjeman, bukan bantuan.
Kok berhenti di sini?
Tasya sini.
lelaki yang barusan
tadi nodong perempuan
Saya bisa aja.
Bunuh kamu. Tapi saya.
Saya punya pilihan buat.